Yaitu tempat pembunuhan Brigadir Yosua di rumah dinas Ferdy Sambo di Jalan Duren 3.
Apakah ini artinya harus ada perombakan, perubahan strategi besar besaran dalam perusahaan startup?
Kalau dulu 45, tapi sekarang 34.
Tentu harganya beragam juga.
Itu didukung katakanlah investasi mengenai satu data, investasi untuk IT system seperti di perpajakan, pajak, bea cukai.
Agak sedikit melenceng dari etika jurnalistik.